Mudik Lebaran ke Solo, Presiden Joko Widodo kembali menyapa dan juga membagikan bingkisan Lebaran kepada warga Solo.
Sejak Sabtu pagi, warga antusias menanti kedatangan mantan wali kota Solo ini di halaman parkir Gedung Graha Saba Banjar Sari, Solo.
Setelah bersilaturahmi dengan keluarga besar di kediaman Sumber Banjarsari Solo Sabtu siang.
Presiden Joko Widodo menyapa warga Solo dan membagikan 6.000 bingkisan Lebaran kepada warga miskin.
Jokowi datang sekitar pukul 11 siang di halaman parkir Gedung Graha Saba, Banjarsari, Solo.
Ribuan warga yang telah antre sejak pagi ini mendapatkan bingkisan Lebaran berupa paket bahan pokok.
Seperti 1 kg gula pasir, 5 kg beras, 1 liter minyak goreng, dan teh.
Sesekali Presiden juga bercengkrama menanyakan keadaan warga yang kebanyakan warga kurang mampu ini.
Suyarsi dan Sulistyo, warga Solo ini, bahkan rela datang sejak pagi demi mendapatkan paket bingkisan Lebaran dari Presiden Jokowi.
Cukup satu minggu lah.
Satu minggu. Cukup. Memang dapatnya apa aja itu?
Minyak, ada beras, gula, teh. Ya, jam 8. 8. 8. Ya.
Itu dapat kuponnya dari mana?
Ini dapat nggak dapat.
Nggak dapat kupon.
Oh, terus ini nanti? Langsung Ya, terus langsung.
Ditunjuk sama siapa?
Ya denger-denger gitu tok, terus ikut-ikut. Pak Kawit ngono.
Pembagian bingkisan Lebaran ini merupakan agenda tahunan yang selalu dilakukan Jokowi.
Setiap mudik Lebaran di kampung halamannya di Sumber Banjarsari, Solo.
Maupun di tempat kelahirannya di Gondang Rejo Karanganyar.